Sejumlah sukarelawan mengumpulkan bantuan makanan dan obat-obatan.
Untuk disalurkan kepada petugas medis, anggota militer, dan warga.
Di tengah pergerakan Rusia menuju ibu kota Ukraina.
Bantuan ini disalurkan terutama pada jam malam akhir pekan.
Di stasiun kereta bawah tanah Kiev, tempat penampungan darurat sementara.
Sukarelawan diizinkan bergerak melintasi Kiev.
Dan menyalurkan persediaan makanan untuk membantu upaya perang.
Sementara itu, puluhan warga Ukraina di Polandia.
Memutuskan kembali ke negara mereka menggunakan kereta.
Mereka berencana ambil bagian sebagai sukarelawan.
Sebagai bentuk dukungan di tengah situasi yang memanas.
Kereta yang mereka tumpangi direncanakan berhenti di dua kota.
Yaitu di Lviv dan Odessa.
Berdasarkan data dari PBB,
Lebih dari 677 ribu orang telah meninggalkan Ukraina.
Menuju negara-negara tetangga sejak invasi Rusia dimulai.
Hingga kini belum diketahui berapa banyak orang.
Yang melakukan perjalanan ke arah sebaliknya.
Atau kembali ke Ukraina.